Beginilah aksi heroik seorang warga di Kecamatan Grogol, Sukoharjo, Jawa Tengah.
Yang menjadi viral di media sosial.
Pria bernama Teguh Surono ini berlari membuka jalan untuk sebuah ambulans.
Yang membawa pasien ketika terjebak kemacetan di Jembatan Bajem.
Sambil berlari, pria 41 tahun ini berusaha mengurai lalu lintas.
Agar ambulans bisa dengan cepat membawa pasien ke rumah sakit.
Surono mengaku aksinya yang viral itu terjadi 7 Oktober lalu.
Sebagai seorang relawan pengatur lalu lintas di pertigaan Kecamatan Grogol, Sukoharjo,
Pekerjaan ini memberinya kebahagiaan karena bisa bermanfaat bagi banyak orang.
Nah kan posisi itu di jembatan Baceman memang macet-macet pas parah-parah.
Mobil pakai sirene itu mobil darurat yang memang harus diutamakan ya.
Ya itu saya ya, mencoba untuk biar laju itu lancar.
Sama yang lainnya bisa ngikut mobil ambulan itu kan jadi.
Apa ya, jadi posisi macet itu agak berkurang, cuman itu dok memang.
Namun Surono tidak menampik pernah mengalami duka.
Suatu hari, Surono melihat sejumlah pengendara sepeda motor terjatuh akibat tumpahan oli di jalan.
Surono kemudian berinisiatif menutup oli yang berceceran dengan pasir.
Namun dirinya justru menjadi korban tabrak lari.
Saya di jalan kalau ada tumpah solar.
Lihat orang tua bawa anaknya, anak kecil jatuh.
Ya terus saya tak bersih.
Nggak tahu mah entah dari mana.
Waktu itu jeder gitu aja udah.
Sama tinggal lari, nggak tahu ke mana ya, Mas.
Surono bersama istri dan empat anaknya tinggal di sebuah rumah kos sempit.
Meski pendapatannya hanya cukup untuk sekedar hidup.
Surono menjalani pekerjaannya sebagai sukarelawan pengatur lalu lintas dengan sukacita dan ikhlas. Budi Harjo Kusumo, Sukoharjo.